Saya sudah bersama juara All England 2024, Jonatan Christie.
Yang saat ini peringkatnya naik jadi posisi kelima versi BWF.
Dan hadir juga pemenang medali perak All England 2024, Anthony Ginting.
Yang peringkatnya di BWF justru di atas Jojo, yaitu di posisi ketiga.
Masa yang peringkatnya lebih tinggi dikalahin?
Axelsen peringkat satu kalah. Oh iya.
Sebenarnya ini waktu All Indonesian Final ya, aku biasanya memang nggak mau nonton itu lebih karena takut sport jantung.
Kalau misalnya Indonesia lawan Denmark, Indonesia lawan siapa gitu.
Tapi udah All Indonesian Final tuh aku langsung bilang gini, "Ah udahlah, ini mah sweet aja lah udah."
Jadi sebenarnya beneran nggak nih? Beneran tanding?
Atau kan ada sempat luka ya kan di game keberapa tuh.
Ya fair lah, maksudnya kita bertanding ya seperti biasa juga.
Siapa yang nggak mau juara All England? Iya.
Ayo udahlah kasih kali ini kasih Joe dulu.
Belum tentu Mbak tahun depan bisa final lagi. Iya.
Ini kita All England berapa ya? Kita aja
Nggak tahu deh udah ke-6 apa ke-7 baru masuk final. 6 7 gitu.
Sudah begitu sering ngikutin All England, kenapa baru sekarang?
Itu Kenapa baru sekarang, masa ngalah?
Oh, udahlah, baru apa married kan Jojo.
Jadi lumayan lah nomor satu buat balik modal.
Justru yang mau married nih butuh modal juga.
All.
Game-gamenya kapan match tahu dari tanggal berapa.
Coba dipertimbangkan sekali lagi.
Kalau tanggal pertunangan saja dia tidak bisa ingat.
Iya, momen waktu tunangan maksudnya.
Aku melihat berdua tanding.
Mengulang sejarah 30 tahun lalu.
Dengan misalnya Oni ngelawan Axelsen.
Dan Oni harus melawan Jojo.
Memang waktu lawan negara-negara lain sih emang lebih tegang sih.
Karena maksudnya kita jarang ketemu.
Jadi pasti kan musuh juga ada perubahan apa nih yang kita nggak tahu.
Atau ada dia juga pasti mempelajari kita.
Terus juga ya sama teman sendiri juga yang dalam arti.
Maksudnya siapa pun pemenangnya pasti buat Indonesia juga.
Jadi ya senang juga gitu. Level stresnya beda ya?
Stresnya lebih kecil, lebih sedikit ya.
Jadi pas kemarin udah semifinalnya kan Ginting main duluan.
Pas sudah Ginting menang.
Lebih lega. Feelingnya lebih udah kita ya Indonesia gitu yang menang.
Siapa pun yang menang, Indonesia yang bangga ya.
Ada buat Oni sendiri tadi kan.
Kan biasanya kalau ketemu berdua.
Ketemu berdua yang paling sering menang siapa?
Oni nggak punya excuse ya baru ngalahin Axelsen capek.
Maunya langsung juara kan.
Yang peringkatnya di bawah gue gitu.
Kayak teka-teki juga lah.
Mau siapa pun lawannya, mau ranking 1,
Mau sebelumnya menang berapa puluh kali gitu.
Jadi ya itu tadi saya bilang, kalau kita bisa prepare diri kita dengan baik.
Bisa masuk ke lapangan siap semuanya.
Di lapangan juga tadi bisa jaga maintenance mental pikirannya.
Terus pola permainan segala macem.
Tapi suasana hati dan mental itu sebenarnya juga sangat sangat.
Waktu kalau kita belajar dari Olimpiade 4 tahun lalu.
Sudah sampai di All England.
Terus disuruh pulang karena dianggap satu pesawat dengan.
Yang terkena COVID gitu.
Waktu itu jadi semacam ini nggak?
Mengingat-ingat itu atau ah.
Ya itu kejadiannya kalau boleh cerita sedikit.
Itu pas banget aku sempet bertanding dulu.
Pas banget itu aku beres tanding.
Terus tiba-tiba Refri datang ke tempat backstage.
Penerbangan dari Turki ke Birmingham.
Ada satu pesawat dengan yang terkena COVID gitu.
Tapi tetap seluruh atlet tuh nggak boleh main gitu loh.
Lah, sedangkan kan saya sudah bertanding.
Nah, jadi di situ juga ya sempet kayak kecewa juga.
Tapi ya setelah ya beberapa tahun setelah itu.
Pengalaman buruk yang waktu itu buat Oni.
Diingat-ingat apa semacam kadang-kadang kan ada pengalaman buruk.
Balas dendam dalam arti spirit bahwa.
Mau memutarbalikan pengalaman buruk itu menjadi pengalaman kemenangan.
Saya kan lagi siap-siap main tuh di kamar.
Kayak gitu banyak orang pada umumnya sering trauma.
Karena kita mungkin udah sering dalam apa ya?
Lebih mungkin lebih mudah berbesar hati gitu loh, Mbak.
Jadi kayak misalnya ya oh mungkin ya bukan rezekinya.
Kalau kita mau ngomong enaknya aja.
Jadi ya udah kita siapin lagi buat next turnamen.
Perasaannya itu ya berpengaruh ke turnamen-turnamen berikutnya.